Ini merupakan derby terbesar mungkin bisa dikatakan seperti itu.
Antara Persebaya melawan Arema.
Pertandingan selama pertandingan juga berjalan begitu panas ya.
Tidak hanya di dalam lapangan, tapi mungkin ya memang mendukung klubnya untuk bermain.
Dan ini derby bergengsi seperti itu.
Suasana juga panas, artinya yel-yel biasalah di dalam lapangan seperti itu.
Sampai ketika peluit panjang babak kedua dibunyikan, Arema kalah waktu itu.
Ini tidak pernah terjadi selama puluhan tahun.
Derby Arema melawan Persebaya, Arema kalah di kandang.
Ini tidak pernah terjadi selama puluhan tahun.
Mungkin ini yang apa namanya jadi juga kekecewaan.
Tapi dibalik itu supporter, teman-teman supporter ini memang ada yang masuk ke dalam lapangan.
Artinya mereka sempat berangkulan.
Saya sempat mengambil gambar ketika pemain Arema memberikan jersinya.
Memberikan pelukan kepada para pemain untuk menguatkan moral mereka.
Karena mungkin mereka memandang bahwa liga ini masih panjang seperti itu.
Sampai suatu ketika pihak keamanan ini turun tangan.
Memukul mundur supporter.
Sempat mundur ini.
Lalu mereka balik.
Lagi sampai suatu saat ada flare.
Barulah itu langsung tembakan gas air mata.
Tembakan gas air mata ke arah tribun.
Kalau ngomong psikologi penonton itu biasanya yang di tribun ini justru orang-orang yang memang tidak niat untuk merusuh.
Karena yang kalau memang meniat merusuh ya masuk ke dalam lapangan.
Sedangkan yang rata-rata.
Yang di dalam tribun itu ya anak apa ibu-ibu, anak-anak, ada ibu yang menggendong balitanya.
Karena saya juga sama kawan-kawan sempat menggendong korban-korban itu.
Teman saya menggendong anak-anak.
Saya dan ngajak teman-teman juga untuk menggendong korban yang waktu itu masih saya kira pingsan.
Kemungkinan itu sudah meninggal.
Dan ini saat itu ada tugas peliputan.
Tapi juga keselamatan diri Mas Malik.
Ya, memang waktu itu kondisi chaos ya.
Maksudnya ada tembakan gas air mata.
Kami di media itu kan ada di tribun VIP, Pak, sebenarnya.
Dan itu tembakan gas air mata itu pertama mengarah ke tribun selatan.
Tribun Selatan dari VIP itu sekitar 30 atau 40 meter.
Itu dampaknya sudah terasa.
Padahal jarak segitu, apalagi mereka yang di Tribun Selatan.
Angin ke arah selatan.
Ketika waktu itu kerasa, kami memutuskan untuk ke ruang media.
Karena di situ juga ada press conference pasca pertandingan itu kan pasti ada.
Kita ngambil di situ.
Nah, yang mengerikan itu ketika kami press conference itu.
Banyak supporter yang mungkin akan menjebol pintu.
Tapi tidak berhasil.
Saya sempat mendengar, ya, saya mendengar itu bersama kawan-kawan.
Ternyata memang di sebelahnya ruang media ini ada pintu darurat sebenarnya.
Tapi itu tidak bisa dibuka.
Karena ketika saya lihat itu masih ada gembok tiga yang nyantol di situ.
Sebenarnya itu kan jalur keluar masuk ambulan dan lain-lain itu bisa lewat situ.
Tapi waktu itu tidak dibuka seperti itu.
Jadi itu terdengar sekali ya.
Terdengar sekali karena gini, Pak, ruangannya, Pak.
Ini ruang media, pintu darurat ini di sini.
Jadi sangat bersebelahan.
jadi sangat bersebelahan
Mereka berusaha menjebol itu.
Nah, melakukan peliputan seperti tragedi Kanjuruhan ini kan bisa sangat bersentuhan dengan warga atau korban yang sangat traumatis.
Tadi sampai mengangkat dan mencoba mengipasi.
Itu perasaan dan tantangannya seperti apa?
Yang jelas gini, Pak.
Tetap kita mengedepankan sisi kemanusiaan kita.
Apa yang bisa kita lakukan untuk menolong pertama kali?
Itu yang harus kita lakukan.
Jadi tidak serta merta ketika kita membawa kamera.
Terus hanya memotret-motret dan lain-lain.
Tapi apa ketika kita bisa melakukan, ya itu harus kita lakukan.
Ini mesti jadi pelajaran.
Karena banyak sekali terjadi kejadian.
Ini yang ada itu masyarakat malah mengambil gambar dan lain sebagainya.
Tidak memberikan bantuan kepada korban.
Ini berarti kan harus ada keseimbangan ya.
Mana yang didahulukan.
Nah, tadi kita sudah lihat nih.
Bagaimana Pak Sandiaga Uno menjadi pewawancara.
Bisa mendengarkan langsung cerita dari Mas Malik ini.
Pasti membayangkan apa yang terjadi di sana.
Sekaligus yang kedua adalah menjadi pewawancara.
Ya, saya ingin menyelami apa yang ada di pikiran.
Ada di benak Mas Malik.
Saat itu aja dari suatu proses interaksi ini saya lihat ada emosi, ada empati, ada rasa sedih yang mendalam.
Jadi memang tugas pewawancara itu nggak mudah ya.
Kita kalau tanyanya datar-datar aja nggak akan dapat informasi itu.
Tapi tadi kita bisa mendalami.
Dan mudah-mudahan ini bisa memberikan suatu.
Informasi yang sangat terverifikasi.
Dan juga memberikan satu pengalaman yang ya mungkin tidak akan terlupakan ya.
Baik untuk Mas Malik maupun juga untuk para pemirsa.
Kalau begitu terima kasih atas waktunya untuk Pak Sandi.
Tapi sebelum kita berpisah begitu, terakhir harapannya untuk hari ulang tahun ke-7 bagi CNN Indonesia.
CNN Indonesia ini mitra kami di Kemenparekraf.
Kebangkitan pariwisata dan ekonomi kreatif.
Banyak dibantu oleh media, terutama CNN.
Dan kita ada suatu beban yang sangat berat saat pandemi menghantam kita.
Walaupun banyak juga tantangan.
Tapi kita tahun ini bersama dengan CNN 1,1 juta lapangan kerja bisa tercipta.
Dan mudah-mudahan dengan ulang tahun yang ke-7, target kita di 2024, 4,4 juta lapangan kerja baru di sektor pariwisata dan ekonomi kreatif ini bisa tercipta.
Pokoknya tetap bekerja sama dengan CNN Indonesia begitu ya Pak.
Demi kesejahteraan, demi kebangkitan kita, dan tentunya kolaborasi yang luar biasa bersama CNN.
Sekali lagi terima kasih untuk Menparekraf.
Sandiaga Uno dan program spesial HUT ke-7 CNN Indonesia akan kembali usai.
Berikut tetap bersama kami.